Dunia wirausaha pun membuat keduanya memiliki dua brand.
Kasha dan Bird and Ozil. Kasha dinakodai Aditi, sedangkan Berg and Ozil dipimpin oleh Danan. Berg and Ozil merupakan sepatu pria.

Cari artinya juga, kebetulan dulu nama Ozil muncul. Setelah saya cari artinya dalam bahasa apa saya lupa, kebetulan nama artinya kreatif. Ya udah saya putuskan Berk and Ozil gitu. Respon positif pun mengalir dari sejumlah teman.
Namun, menuai sukses dalam berbisnis bukanlah pekerjaan yang dapat dilakukan dalam semalam.
Pada awal.
Anda kan menciptakan prototipe.
Nah, itu awalnya menghabiskan modal berapa?
Untuk satu pasang sepatu yang Anda pakai pada saat ini?
Kalau prototipenya dulu karena bahannya saya dari kulit.
Kebetulan kulitnya juga yang sudah ada.
Jadi untuk prototype sih kurang lebih sekitar masih di bawah 500.000 lah.

Untuk satu model ya.
Karena kita harus motong polanya.
Berulang kalau misalnya polanya salah dipotong lagi.
Harus berkali-kali gunting, Mas.
Kemudian tanggapan orang-orang ataupun teman.
Orang terdekat ketika melihat Anda menciptakan sepatu ada grafir kulitnya.
Seperti apa pada saat itu?
Nah, menurut mereka kalau misalnya grafir.
Hal yang langsung muncul di benak mereka tuh.
Wah, bisa di custom sesuai yang gue pengen nih gitu.
Misalnya mau nama, mau gambar.
Dan prosesnya nggak susah.
Danan pun bergerak cepat untuk mempromosikan produknya lebih luas lagi.
Media sosial menjadi andalannya dalam berpromosi.
Mungkin biasanya kita endorse artis-artis.
Mengikuti acara-acara yang lagi tren.
Kayak event-event yang lagi digemari anak muda kali ya.
Pameran seperti ini.
Oke, dan akhirnya penjualan pada saat itu meningkat ya.
Dari satu menjadi 300 langsung ya.
Kak, waktu itu Anda sendiri bekerja bersama siapa sih? Punya staff?
Dulu kalau untuk gini karena kita.
Awalnya karena proses sepatu ini hand stitch,
Jadi staffnya awal sih saya sendiri.
Karena saya jahit sendiri juga.
Ketika saya mulai kewalahan.
Jadi saya cari orang lagi.
Jadi nge-train orang lagi untuk bisa hand stitch.
Karena nggak semua orang mau melakukan pekerjaan hand stitch.
Mungkin mereka merasa lebih praktis dengan mesin kali ya.
Padahal kalau dengan mesin kualitasnya masih di bawah yang hand stitch. Oke.
Berawal dari sepatu custom.
Tidak hanya di pasar dalam negeri.
Produk sepatu yang dapat dibuat sesuai keinginan ini.
Juga diminati pasar mancanegara dengan rentang harga 600.000 hingga
Juta rupiah. Paling jauh itu, maksud saya paling banyak itu pesanan dari negara mana sejauh ini?
Kalau yang deket-deket sih mungkin Australia kali ya.
Paling kalau Asia, Jepang, Singapura, Malaysia, baru segitu sih kalau di Asia ya. Baru.
Gitu ya. Kalau di Eropa mungkin ada Belanda, Itali. Hah?
Sama kalau di Amerika mungkin Meksiko, Los Angeles.
Oh, sudah sampai sana juga ya.
Nah, tapi Anda ketika memutuskan
Ini kan latar belakangnya teknik dong.
Teknik industri ya.
Seorang insinyur gitu ya, industri.
Dan kemudian beralih ke dunia wirausaha menciptakan sebuah sepatu. Ya.
Apa tanggapan orang tua pada saat itu ketika Anda beralih untuk mengambil dunia bisnis?
Nah, kalau orang tua sih memang saya dan adik saya dari kecil diajarkan.
Atau mungkin diarahkan kali ya.
Diarahkan untuk usaha, bukan untuk bekerja.
Jadi dari kecil dilatih.
Kamu mending usaha aja deh, jangan usah kerja gitu.
Selain terus menjaga kualitas.
Danan kini juga membuka kerjasama memasok sepatu untuk merek lain.
Jadi sekarang sudah berdiri dengan berapa karyawan, Danan?
Kurang lebih 30-an lebih lah.
Lebih karyawan ya.
Nah, itu pada saat pemilihan karyawan sendiri, Anda melakukan training khusus.
Atau mereka semua memang sudah punya background pembuatan sepatu sebelumnya?
Kalau untuk sepatu sih mereka punya background sepatu sebelumnya.
Oh, punya background hukum.
Cuman kita punya spesifikasi khusus.
Jadi kita ajarkan lagi sesuai dengan spesifikasi kita.
Cerita rugi Anda ini seperti apa sih?
Kan nggak mungkin bisnis semuanya menyenangkan dong.
Apa tuh cerita paling membuat Anda maksudnya sebagai cambuk juga?
Untuk tidak terjadi lagi ke depannya apa sih?
Kalau kerugian sih mungkin dari sisi bahan kali ya.
Bahkan kadang-kadang kita ketika pesen datang.
Ternyata banyak cacatnya atau udah kadaluarsa.
Jadi kulitnya udah nggak bisa dipakai lagi.
Ya itu udah langsung jadi scrap.
Nggak bisa nggak bisa. Nggak bisa diapa-apain lagi.
Mungkin paling kita gunakan sebagai bahan untuk prototipe kali ya.
Sekarang untuk mengantisipasi supaya bahan tersebut sampai dengan baik.
Itu seperti apa?
Sampai dengan baik, jadi kita handpick sekarang.
Jadi kalau kayak gitu langsung ya. Jemput bola gitu ya.
Jadi untuk meminimalisir hal-hal begitulah.
Dan itu cukup berhasil.
Cukup berhasil ya. Oke.
Koleksi model Oxford yang minimalis dengan nuansa klasik menjadi produk terlaris.
Dalam sebulan, seri Oxford laku 300 hingga 500 pasang.
Untuk menjamin sebuah desain dapat diproduksi sesuai konstruksi sepatu yang baik.
Danan dibantu sang adik, Aditi Erlangi.
Selain membantu kakaknya, Aditi juga mengembangkan brand sepatu wanita dan anak.

Punya anak tuh apa-apa buat anaknya kan.
Jadi mereka suka pengen beli sepatu, sedangkan sepatu yang di luaran sana.
Dengan tipe yang seperti ini.
Itu cukup cukup mahal.
Branded dan mahal.
Keseriusan Aditi pada dunia sepatu.

sebelum membangun brand kasia aditi sudah mulai menciptakan sepatu
Aditi sudah mulai menciptakan sepatu sejak sekitar 12 tahun lalu.
Tidak jauh berbeda dari Danan, Aditi yang kini berusia 31 tahun juga menemukan minatnya di dunia wirausaha ketika duduk di kelas 3 sekolah menengah atas.
Ketika itu, Aditi mulai suka merancang sepatu dan menjualnya ke beberapa teman.
Kesukaannya pada sepatu dan dunia bisnis membawanya pada keinginan mengembangkan brandnya sendiri.
Modal pertama didapat Aditi dari hadiah ulang tahun ke-19.
Melalui modal awal 100 juta rupiah dari orang tuanya, ia pun mampu mendirikan workshop kecil dan memulai Kasya.
Kasa itu kan lebih ke wanita ya. Apa sih ciri khas yang Anda bentuk atau yang Anda lekatkan di balik brand Kasa ini sendiri?
Kalau brand Kasa khususnya untuk wanita girly sebenarnya.
Dan sophisticated. Jadi saya pengen membuat sepatu yang long lasting dan bisa dipakai kapan aja.
Ide itu munculnya dari mana?
Munculnya sebenarnya terinspirasi dari gaya saya sendiri. Oke.
Soalnya saya nggak suka, bukan nggak suka sih, saya nggak terlalu ngikutin tren gimana.
Tapi saya pengen sepatu tuh yang bisa masuk tren kapan aja.
Ya bukan berarti saya nggak ngikutin tren masak ini ya.
Itu selalu adalah unsur itu selalu dimasukkan.
Cuman ya gaya saya tuh lebih simple, sophisticated.
Itu sih yang bisa masuk ke mana aja tanpa seorang wanita tuh nggak akan merasa salah saltum atau salah sepatu gitu.
Ini ketika Anda memutuskan untuk menciptakan brand Casa dengan konsep desain yang seperti Anda katakan tadi.
Itu yang mendesain pertama kali Anda sendiri?
Betul. Terus memperkenalkannya ke orang-orang sekitar sampai akhirnya mereka juga tertarik seperti apa?
Awalnya lewat teman-teman, terus lewat semacam apa ya, influencer lah gitu ya.
Influencer yang ada di Bandung dulu deh.
Setelah itu ya saya selalu research, brainstorming sebenarnya apa masyarakat menerima ini tuh seperti apa.
Dan dari situ ternyata ya alhamdulillah cukup diterima ya.
Ya udah, dari situ kita kembangkan.
Untuk semakin memantapkan bisnisnya di dunia sepatu wanita.
Pada tahun 2009, Aditi bahkan pergi ke Italia untuk belajar desain sepatu dan pembuatan pola di Arsutoria Milan.
Dari sekolah Arsutoria inilah, Aditi kemudian semakin paham mengenai konstruksi sepatu.
Membangun brand di Bandung, sudah banyak sekali brand. Persaingannya seperti apa? Segmentasi apa yang Anda bentuk?
Segmentasi yang terbentuk ya saya tidak pernah.
Intinya saya tidak pernah berhenti.
Berinovasi lah ya.
Berinovasi dan saya percaya sepatu-sepatu saya tuh udah punya segmen sendiri.
Yang sudah punya market sendiri gitu.
Jadi saya nggak takut sebenarnya.
Karena kita akan terus berjalan di situ karena penggemarnya itu selalu ada.
Jadi meskipun dengan brand-brand baru yang bermunculan, itu saya tetap bertahan dan bahkan lebih baik lagi.
Apa yang membuat brand Anda sampai sekarang tetap bertahan?
Apa yang Anda jaga? Dari sisi kualitas atau memang dari sisi promosi yang lebih Anda tekankan?
Iya, jujur saya promosi nggak terlalu gimana ya, apalagi sekarang dengan adanya sosial media.
Dengan semua langkah yang Aditi lakukan tadi, sekarang kira-kira berapa sih perputaran uang ataupun omset?
Dan mungkin juga digabung nih dengan.
Ya udah digabung aja ya.
Bareng-bareng nih, kita bareng-bareng itu sekitar 250-an lah ya, dalam satu bulan itu bisa berputar.
Sarjana Planologi ITB ini tidak menampik jika bisnisnya kerap mengalami pasang surut tergantung kondisi perekonomian.
Dengan semangat pantang menyerah dan mengoptimalkan.
Promosi di internet serta media sosial.
Akhirnya usahanya kembali berjalan normal.
Kenapa kemudian melirik sepatu anak-anak?
Karena saya seorang ibu.
Teman-teman saya juga ibu-ibu.
Semua kan apa penasaran pengen.
Maksudnya gini, kalau ibu-ibu punya anak tuh apa-apa buat anaknya kan.
Jadi mereka suka pengen beli sepatu.
Sedangkan sepatu yang di luaran sana dengan tipe yang seperti ini.
Itu cukup cukup.
Mahal, branded dan mahal.
Jadi itu masukan juga dari teman-teman.
Bikin dong sepatu anak, sepatu cewek yang kembaran sama ibunya.
Ibu-ibu sama anak ceweknya tuh suka centil kan.
Ya udah sih, terinspirasi dari situ.
Dan sekarang ini menyumbang berapa persen dari omset Anda?
Dari sepatu anak-anak?
Saya produksinya memang belum terlalu banyak.
Yang penting sih untuk anak-anak itu comfortable.
Karena sepatu saya kan usia anak toddler yang udah bisa jalan.
Bukan belajar jalan, tapi udah bisa jalan.
Tapi tetap sepatu yang nyaman.
Udah bisa berekspresi lah.
Berbisnis bukan tanpa resiko.
Aditi juga sempat merugi 150 pasang sepatu.
Saat itu, salah satu brand yang sudah terikat kerjasama dengan Kasya.
Ternyata tidak melakukan pembayaran setelah sepatu pesanan selesai diproduksi.

Namun semangatnya yang pantang menyerah membuatnya kembali bangkit dengan cepat.
Rentang harga sepatu Kasya antara 300 ribu hingga 500 ribu rupiah.
Pertama nyaman, begitu dipakai terus kayak yang flatnya dipakai tiap hari juga enak.
Nomornya ada, karena saya nomor kakinya kecil, di sini kebetulan sampai nomor 35 ada.
Dalam mendesain sepatunya, Aditi tetap mengandalkan sketsa buatan tangan.
Selanjutnya, sketsa diproses secara digitalisasi dan berlanjut ke proses pembuatan pola.
Ketika mendesain dengan tangan seperti itu sketching, itu inspirasi biasanya dari mana?
Inspirasi dari mana aja sih sebenarnya.
Jadi kalau pada saat saya menciptakan satu koleksi, biasanya saya mengumpulkan dulu nih inspirasi saya apa.
Bikin semacam mood board namanya kan.
Setelah itu baru deh dari setelah mood board itu dikumpulkan, baru bisa keluar gambar.
Contohnya ini ya, waktu itu saya kolaborasi dengan seseorang. Ya. Apa namanya, dia.
Dia memberikan saya mood board sendiri. Ini mood boardnya.
Nah, dari sini.
Saya interpretasikan ke dalam desain sepatu.
Dari situ saya sketching dulu gambar-gambar, barulah turun ke kayak production sheet-nya.
Jadi detail sama bahannya seperti apa dari gambar-gambar sketsa itu.
Untuk proses dari mood board ke gambar dan kemudian juga menjadi pemilihan bahan gitu.
Sampai proses produksi itu membutuhkan waktu.
Kalau sampai proses produksi itu lumayan lama ya.
Dari gambar, mungkin gambar sekitar seminggu, 2 minggu, setelah itu kita prototyping.
Dari prototyping baru jalan production.
Tapi prototyping itu memakan waktu yang paling banyak.
Karena di situlah kita membuat sampel, ada trial and error.
Sampai sempurna baru kita produksi.
Itu kadang-kadang langsung jadi, kadang-kadang sampai 10 kali trial and error.
Kakak beradik ini memilih pendekatan kekeluargaan dan keterbukaan agar seluruh pegawainya betah dan loyal.
Salah satunya Yudi Hendriawan. Yudi sudah bekerja bersama Aditi selama 10 tahun.
Soalnya di sini itunya nyaman.
Bosnya bisa diajak kompromi sama teman-teman kita kerja di sini.
Kalau ada apa-apa nggak ada yang disembunyi-sembunyiin.
Jadi apa adanya gitu.
Dalam setahun, Kasha mengeluarkan dua koleksi.
namun ciri khas girly sophisticated dan juga long lasting tidak hilangkan
Juga long lasting tidak hilang dari setiap produknya.
Perdebatan kerap terjadi antara Danan dan Aditi.
Namun komunikasi membuat mereka semakin memahami cara bekerja sama yang baik.

Nah.
Sebagai kakak beradik yang menjalankan bisnis bersama.
Silang pendapat juga mengisi hari-hari Danan dan Aditi.
Dalam bisnis, Danan bertanggung jawab mengembangkan produk.
Sementara Aditi berperan memastikan proses produksi berjalan lancar.

Seperti itu mungkin.
Saya sih sementara ini masih bergerak di
Leather goods, cuman sekarang bidangnya kan.
Mungkin barang-barang kecil, nanti mungkin saya pengennya ke barang-barang.
Lebih besar mungkin ke interior.
Barang-barang yang berhubungan dengan interior aja mungkin.
Pasarnya sudah terbuka sekarang ya? Sudah terbuka.
Kalau Aditi seperti apa?
Kalau sekarang saya masih dalam tahap research.
Mau bikin sepatu bayi.
Gitu. Yang kalau yang ada sekarang kan anak-anak toddler ya.
Tahun ke atas. Kalau yang sekarang.
Bayi umur 0 sampai 1 tahun.
Tapi masih dalam tahap research. Masih dalam tahap research.
Nah, Anda berarti mungkin masih searah ya.
Masih di fashion ya, masih di sepatu ya.
Apa kemudian yang membuat Anda tetap terus
Mengembangkan lini bisnis sepatu ini?
Sampai dengan sekarang.
Mungkin karena saya sudah mengenal dunianya ya.
Saya udah terlalu nyaman mungkin.
Jadi saya udah tahu sumbernya.
Lebih mudah mungkin bagi saya.
Nggak mau susah.
Berarti ingin memantapkan terus ya.
Yang udah ada sekarang.
Kalau kita berbicara mengenai.
Bisnis yang kalian geluti sekarang ini.
sebenarnya kalau dari latar belakang pendidikan
anda berdua kan bukan dari latar belakang pendidikanikka
anda berdua kan bukan dari latar belakang pendidikan

Sebelumnya ya. Tapi kemudian lebih memilih ini. Sebenarnya yang
Anda cari itu apa sih? Apakah sebatas uang atau juga mungkin bisa pengalaman baru bertemu orang?
Seperti apa ketika Anda mengambil switching jalur gini, pindah dari latar belakang pendidikan yang
Berbeda dengan apa yang Anda tempuh saat ini? Kalau saya sih sebenarnya mengerjakan apa yang saya
Suka. Jadi karena saya senang dengan barang-barang kulit, saya enjoy mengerjakannya. Jadi kebetulan.
Bisa mencari uang dari situ, kenapa tidak dijalankan gitu. Hasrat mampu membawa Danan dan Aditi menerjang.
Seluruh hambatan dalam mengembangkan bisnis. Sejumlah pesohor negeri seperti Ayushita, Barli.
Dan Sarah Sechan tercatat pernah menjadi konsumen sepatu buatan Danan dan Aditi. Tahun 2014, Berg and
Ozil juga berkolaborasi bersama brand fashion Clothing untuk peragaan busana di Jakarta Fashion.
Week. Sebagian orang mungkin menilai memulai brand sepatu dari wilayah Bandung ialah hal
Yang cukup mustahil, terlebih di sini di Cibaduyut sudah terkenal sebagai tempat memproduksi sepatu.
Cukup diperhitungkan baik di Indonesia maupun di mancanegara. Namun
Danan dan Aditi tidak gentar mewujudkan ide mustahil mereka di dalam Berk and Ozil dan juga Casa yang
Saat ini juga mampu meramaikan persaingan sepatu di tanah air dan juga mampu bertahan.
Dari persaingan tersebut. Wilayah ini tetap dijadikan tempat mereka untuk mendapatkan
Material terbaik untuk diolah menjadi sepatu-sepatu terbaik pula oleh Danan dan juga Adit.
Dukungan anggota keluarga juga memegang peranan penting dalam kesuksesan mereka.
Sang ayah, Beni Bayu Triwibowo, merupakan pensiunan PNS.
Namun Beni justru menyarankan kedua buah hatinya agar memilih jalur wirausaha.
Meski tidak serta-merta melarang kedua anaknya itu menjadi pegawai.
Beni memilih pensiun dini pada usia 40 tahun. Dari pegawai negeri sipil, ia banting setir.
Sejak tahun 1995, Beni dan istri menjalani usaha penjualan kue kering ke kantor-kantor pemerintah.
Kemudian mereka mendirikan Aditi Butik yang bergerak pada penyediaan pakaian pengantin.
Dan usaha ini masih mereka geluti sampai sekarang.
Hidup adalah pilihan. Mau milih pegawai negeri sudah diberi gambaran.
Kayak apa? Kalau milih wirausaha, kamu punya bekal silakan kembangkan.
Perlu apa perlu apa, diskusi sama ayah dan mama.
Makanya terus saya memberikan arahan seperti itu tidak sendiri.
Rundingan juga sama istri, gimana gimana baiknya gitu.
Kan Aditi tuh mulai bikin sepatu tuh kelas 3 SMA.
Kelas 3 SMA tuh dia bikin tapi maklun ke orang lain.
Dan itu sangat terikat, kadang-kadang tidak sesuai dengan rancangan dia gitu.
Pada akhirnya kalau memang dia passionnya di situ.
Maksudnya tuh minatnya di situ.
Ya, kami juga dengan sangat senang untuk membekali dia.
Dengan pengetahuan tentang sepatu.
Setelah selesai kuliahnya di planologi TB.
Kita berangkat ke Italia mencari sekolah sepatu yang terbaik di Italia.
Orang tua Danan dan Aditi mengakui persaingan brand sepatu made in Bandung memang sangat ketat.
Untuk itulah sejumlah strategi marketing.
Masih menjadi pekerjaan rumah bagi Aditi dan juga Danan agar mampu berkembang lebih baik lagi.
Salah satu langkah yang diinginkan oleh Ida dan Beni untuk kesuksesan kedua anaknya.
Adalah kualitas sepatu yang terus terjaga.
Seperti prinsip pakar marketing dunia, Philip Kotler.
Iklan terbaik adalah kepuasan customer.